Pemerintah juga sepakat bahwa target tersebut harus didasari perhitungan yang realistis demi menjaga kredibilitas fiskal.
Hal itu dinyatakan Sri Mulyani saat memberikan jawaban pemerintah atas pandangan fraksi-fraksi di DPR terhadap rancangan Undang-Undang APBN 2017 dalam rapat paripurna DPR Selasa kemarin.
Ia juga menyatakan penetapan asumsi dasar ekonomi makro yang digunakan sebagai acuan perhitungan RAPBN 2017 juga telah dilakukan secara realistis dengan tetap memperhatikan risiko baik global maupun domestik seperti yang diharapkan DPR.
Seperti tingkat inflasi yang dipatok pada kisaran
4%, nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika sebesar Rp13.300 per dolar Amerika.
Harga minyak mentah Indonesia sebesar 45 dolar Amerika per barel, serta lifting minyak 780 ribu barel per hari.
Penurunan sasaran angka kemiskinan pada tahun 2017 pada kisaran 9,5 sampai 10,5% diupayakan melalui perbaikan.
Dan keberlanjutan program-program pengentasan kemiskinan.